Kita ke informasi lainnya, PLT juru bicara KPK Ali Fikri menyatakan berdasarkan informasi dari Kepala Rutan Cabang KPK di Pomdam Jaya Guntur,
Saat ini terdapat satu orang tahanan di rutan tersebut yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Tahanan tersebut sekarang masih dalam perawatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Virus COVID-19 di lingkungan rutan, khususnya di rutan cabang KPK di Pomdam Jaya Guntur.
Saat ini Kepala Rutan Cabang KPK telah berkoordinasi dengan Puskesmas Setiabudi Jakarta.
Untuk melakukan langkah lanjutan terhadap tahanan lain yang ada indikasi kontak erat dengan satu tahanan tersebut.
Selain itu, juga dilakukan penjadwalan ulang terhadap tersangka yang ditahan di Rutan Pomdam Jaya Guntur tersebut.
Termasuk pula tahanan yang sedang dalam proses persidangan.
Maka akan dilakukan persidangan secara online.
Di mana terdakwa nantinya berada di
Rutan cabang KPK di Pomdam Jaya Guntur tersebut.